Pengakuan Lanyala Mataliti soal mahar politik juga turut membawa kontroversi lain.
Yakni peran alumni Gerakan 212 dalam pusaran pilkada serentak.
Adalah Sekjen Forum Umat Islam.
Yang juga alumni 212 Gatot Saptono alias Al-Khotot.
Yang mengaku kecewa dengan sejumlah partai politik.
Karena rekomendasi 5 calon gubernur.
Dari para ulama alumni 212 tidak digubris oleh Partai Gerindra, PAN, dan PKS.
Al-Khotot pun kemudian mengingatkan peran gerakan 212.
Dalam memenangkan Gubernur Anies Baswedan di Pilkada DKI Jakarta.
Kekecewaan Sekjen Forum Umat Islam yang juga alumni 212 Gatot Saptono alias Al-Khotot mencuat.
Saat rekomendasi dari alumni 212 terkait pencalonan kepala daerah di Pilkada serentak 2017.
Tak dikabulkan oleh tiga partai.
Alumni 212 menurutnya sudah membuat surat rekomendasi.
Yang berisi dukungan kepada lima calon gubernur.
Dan diantar langsung saat pertemuan tiga pimpinan partai.
Yakni PKS, Gerindra, dan PAN di rumah dinas salah seorang ketua umum.
Surat rekomendasi calon kepala daerah itu diteken oleh
Kami ajukan kepada pimpinan partai.
Kader dari aksi-aksi bela Islam 212.
Itu dari 171 kami cuma minta 5 saja.
Agar ini bisa diberikan rekom khusus.
Kalau diperlakukan sama dengan yang lain, ya buat apa kita bikin rekom gitu.
Dari lima nama.
Ya, salah satunya adalah
Itu ternyata tidak satu pun yang di.
Yang kita kan menganggap.
Para ulama sudah memperjuangkan.
Dengan pengerahan aksi bela Islam 212 yang sangat fenomenal.
Dan kita di Jakarta sudah berhasil.
Ia pun menyampaikan pesan dari Rizik Sihab agar tiga partai tadi untuk menggunakan metode yang sama.
Untuk mencapai kemenangan di Pilgub DKI.
Dengan meniru metode tersebut.
Pilkada lain.
Oleh karena itu pesan Habib Rizieq.
Ketika saya pergi ke Mekah.
Pergi haji kemarin.
Adalah agar meminta kepada tiga pimpinan partai ini.
Supaya mengkopas apa yang ada di Jakarta.
Supaya mendapatkan kemenangan dari Allah Subhanahu wa taala di provinsi-provinsi lain.
Nah, tentunya saya nggak tahu mungkin apa ada.
Mispersepsi dari ketiga partai.
Seolah-olah kami mendukung dengan memberikan cek kosong.
Nah, ini yang.
Lanyala pun juga ikut mengungkapkan kegeramannya dengan partai-partai yang tak mengusung dirinya di Pilkada Jawa Timur.
Nyala juga mengingatkan ulama dan umat agar jangan mau ditumpangi kepentingan partai.
Namun pengakuan Al-Khotot ini dibantah oleh juru bicara Presidium Alumni 212 Novel Bamukmin.
Seperti dikutip dari laman detik.com, Novel menegaskan bahwa Presidium Alumni 212 tidak pernah merekomendasikan nama untuk dicalonkan di Pilkada 2018.
Mereka hanya mengimbau dan mengharapkan koalisi Partai 212.
Yakni PKS, PAN, Gerindra, dan PBB tetap solid dan tidak berkoalisi dengan partai pendukung penista agama dan perpu ormas.
Pengakuan Lanyala Mataliti soal mahar politik juga turut membawa kontroversi lain.
Yakni peran alumni Gerakan 212 dalam pusaran pilkada serentak.
Dalam sebuah pengakuan, Sekjen Forum Umat Islam yang juga bagian dari Presidium Alumni 212.
Mengaku kecewa dengan tiga partai yang tidak mengindahkan rekomendasi calon gubernur pilihan mereka.
Apakah ini menandakan bahwa para alumni gerakan 212 memang sudah aktif berpolitik?
Kami akan menjawabnya bersama Ustadz Ansufri Idrus Sambo.
Ketua Garda 212 yang juga mantan Ketua Presidium Alumni 212.
Terima kasih Ustaz Sambo sudah datang malam hari ini.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Kemudian ada Mas Arief Poyuono, Wakil Ketua Umum Partai Gerindra.
Terima kasih Mas Arief sudah datang hari Minggu Minggu.
Harusnya berkumpul bersama keluarga, tapi ada di sini untuk publik.
Kemudian ada Bang Ray Rangkuti, analis politik yang juga direktur Lingkar Madani.
Terima kasih Bang Rey sudah datang untuk menjawab fenomena ini.
Saya akan ke Mas sebelum saya ke Ustadz Sambo untuk menanggapi apa namanya tudingan.
atau memulai penyelidikan
Mungkin perspektif yang terbaru ini saya mau ke Mas Arief dulu.
Betul nggak Mas Arief bahwa memang ada surat rekomendasi yang kemudian diberikan oleh Presidium Alumni 212?
Kemudian kepada Gerindra untuk meminta 5 calon gubernur diprioritaskan didapat rekomendasi.
Hal-hal yang kemudian diceritakan oleh Alkoto tadi betul adanya?
Kalau suratnya saya belum memastikan itu ada atau tidak ya.
Tetapi memang hubungan kami dengan kawan-kawan 212 itu.
Adalah hubungan yang sangat dekat.
Artinya dekat itu kita memiliki visi dan misi yang sama untuk membangun Indonesia.
Karena kita melihat bahwa dalam politik Indonesia ini sudah dikuasai kekuatan-kekuatan asing, neolib dan kapitalis.
Artinya itu menjadi musuh bersama kami bersama teman-teman 212.
Kalau mengenai pengajuan daripada kawan.
Kawan di 212 ya.
Dari Pak Al Khotot misalnya ada 5 ya.
Ya, ada lima calon gubernur.
Contoh aja misalnya Lanyala.
Bukan tidak kami gubris, kami memberikan surat tugas kepada dia.
Apalagi dia kader kami sendiri, ya kader terbaik Gerindra di Jawa Timur ya.
Artinya kami berikan surat tugas kepada.

Pertama itu isinya adalah satu untuk mencari partai koalisi.

Artinya partai koalisi untuk mencukupi syarat untuk dia bisa maju.
Ya, yang kedua adalah melengkapi perlengkapan untuk pemenangan.
Artinya kan sudah kami tanggapi.
Jadi bukan sama sekali dicuekin gitu ya?
tidak kami tidak pernah mencuekin dua ratus dua belas itu sahabat

Alkotot bahwa pilkada yang 2018 ini bisa kita lakukan dengan strategi di Jakarta.
Karena tidak ada sebuah letikan ya.
Kalau waktu itu kan ada letikannya adalah ketika saudara gubernur.
Mantan Gubernur DKI Jakarta Basuki itu melakukan sebuah kesalahan besar.
Yaitu melakukan penghinaan terhadap ayat-ayat suci Al-Quran.
Jadi sebenarnya permintaan dari Pak Alkotot dan kawan-kawan itu sebenarnya kurang relevan.
Dalam situasi politik kekinian menurut Anda?
Sehingga tidak kemudian tidak diaplikasikan atau tidak diterima dan di.
Kami terima, kami terima.
Cuman partai yang ikut dalam koalisi kami yaitu Partai Amanat Nasional.
Dan Partai Keadilan Sejahtera tidak menerima Lanyala untuk diusung di Jatim.
Termasuk empat calon gubernur.
Padahal ya, Pak Lanyala itu mengatakan, saya yang.
Sayalah satu-satunya wakil ketua umum Partai Gerindra yang mendukung Lanyala.
Untuk jadi gubernur Jatim dan meyakinkan Pak Prabowo agar mengusung Pak Lanyala.
Jadi sudah ada usaha sebenarnya.
Sudah ada dan saya menyatakan juga kepada Pak Lanyala.
PAN sudah oke karena Pak Amin Rais sudah garanti.
Lah ternyata dia ditolak sama Pak Zulkifli dan DPW Jatim.
Nanti Pak Amin Rais akan gunakan vetonya.
Terakhir kemarin saya telepon.
Mau tahu Mas, kenapa Pak Amin Rais nggak bisa peta? Uang.
Amin Rais sama Zulkifli kan besanan.
Jadi kok yang disalahin Gerindra. Gerindra.
Dibilang Gerindra dapat mahar politik.
Jelas clear ya saya catakan ya.
Bahwa tidak ada mahar politik. Ya.
Miliar yang diminta Pak Prabowo itu ada.
Punya nggak duit Lanyala segitu?
Karena untuk uang saksi.
Oke, kita tidak bicara khusus mahar politik.
Tapi kan kita bicara mengenai rekomendasi.
Ada kekecewaan dari.
Kawan-kawan Presidium Alumni 212.
Sebentar Mas Arief.
Kalau misalnya kita gini logikanya.
Kalau ada yang kecewa, Pak Alkotot kan kecewa berat gitu.
Misalnya ketika rekomendasinya.
Kok sudah apa namanya kita ini rekomendasi tidak dilaksanakan gitu.
Kata Mas Arief sendiri sebenarnya sudah dilaksanakan tapi situasinya tidak mendukung.
Begini, jadi begini.
Tapi kalau misalnya dikatakan ada yang kecewa.
Berarti kan ada yang sudah dijanjikan sebelumnya dong?
Bukan dijanjikan ya.
Artinya kan dia mengajukan beberapa calon.
Ini loh yang direkom sama 212.
Tapi sekali lagi.
Ada yang menjanjikan sesuatu?
Kepada alumni bahwa rekomendasinya akan dijalankan.
Jadi gini.
Untuk mendapatkan rekomendasi ya.
Sampai nanti B2 KWK itu, B1 KWK ya.
Yang untuk didaftar di KPU.
Itu semua Gerindra awalnya mengeluarkan surat tugas.
Jadi kalau misalnya Lanyala direkom oleh 212.
Ya, kami berikan surat tugas dulu kepada dia.
Karena Gerindra nggak bisa nyalonkan sendiri.
Jadi bukan bermaksud untuk menolak rekomendasi para ulama.
Kalau dikatakan Pak Prabowo dan Gerindra tidak berusaha meyakinkan PKS dan PAN, itu salah.
Saya sendiri SMS dengan Pak Jul, dengan Pak Yandri.
Agar mau mengusung Pak Lanyala.
Tapi nyatanya mereka nggak.
Empat calon gubernur yang lain siapa sih Pak Sarif?
Yang dicalonkan? Enggak semua gubernur.
Nggak semua ada.
Ada beberapa kepala daerah ya.
Ada kepala-kepala daerah ya.
Jadi gini loh, ini kan dinamika. Ya.
Artinya di bawah itu kan tidak bisa semuanya keinginan.
Saya ada Cirebon gitu loh.
Ada Bogor gitu kan.
Sebenarnya kami sudah mengundang Ustadz Al Khotot untuk bergabung bersama kami dalam dialog malam hari ini.
Namun kemudian beliau mengaku berhalangan hadir untuk pada malam hari ini untuk bisa bersama sama kita.
Saya akan ke Ustadz Sambo dulu.
Ustaz Sambo, Anda melihatnya seperti apa ini?
Pengakuan Pak Al Khotot yang kemudian juga menjadi rame.
Tidak hanya mahar politiknya Pak Lanyala.
Tapi juga ada kekecewaan dari alumni 212 yang kemudian ditolak oleh tiga partai.
Tidak ada mahar ya saya bilang. Katanya.
Uang saksi ya.
Lanyala sendiri yang mengatakan.
Ustaz Sambo, gimana perspektif Anda?
Ya sebenarnya begini.
Kita kan dalam alumni 212 ini termasuk Ustadz Khotot dalamnya adalah tokoh di sentral.
Termasuk yang memberikan rekomendasi.
Seperti Kiai Roshid juga tokoh sentral 212.
Begitu juga Mas Aru.
Ini kan kita sebenarnya punya hubungan dekat dengan Pak Prabowo.
Saya juga punya hubungan dekat dengan Pak Prabowo.
Sering kita ketemu.
Bahkan kadang-kadang ngomong berdua.
Ya. Jadi dengan 212 ini kan dengan partai-partai selama ini yang dekat sama kita.
Kita kan berharap bahwa orang orang yang kita anggap baik ini kita calonkan.
Atau kita minta dukungan orang orang yang kita anggap baik.
Nah, tetapi kan persepsi kita bahwa ini orang bisa untuk maju.
Kadang-kadang kan berbeda dengan syarat syarat partai yang mungkin tidak terpenuhi.
Kalau irisannya tepat, saya kira bisa diusung kan.
Gitu. Tapi kadang-kadang kan bisa jadi irisannya nggak tepat.
Atau kadang-kadang tadi ada syarat-syarat tertentu yang berkaitan dengan pihak lain.
Yang tidak setuju.
Tapi Anda lihat sah-sah saja kemudian alumni 212 sendiri merekomendasikan calon-calon tertentu gitu.
Ya saya kira harapan itu sah sah saja gitu.
Bahkan saya sendiri sebagai pengalaman ya.
Saya punya saudara.
Itu saya ajukan, saya sampaikan begini kondisinya.
Nah, ketika syarat-syarat itu terpenuhi, ternyata tidak begitu sulit.
Pernah ada gentleman agreement nggak sih?
Ustadz, antara alumni 212 dengan partai-partai tadi?
Yang saya tidak ada agreement, tidak.
Tidak ada perjanjian apa-apa ya?
Tetapi ini kan hanya sebatas usulan.
Nah, cuman saya sedikit agak apa namanya.
Agak bukan tidak enak juga.
Artinya kan kalau seharusnya kalau tidak diterima.
Ya sah sah saja lah.
Mengungkapkan sampai ke publik.
Ya mungkin di kita kita aja lah.
Ini kan jadi kan seolah-olah.
Sebelumnya Pak Sambo ikut yang merekomendasikan lima.
Tidak, saya babnya orang lain lagi.
Ini kan sifatnya personal personal ya.
Jadi ini tidak mewakili sebenarnya ya?
Kemudian tidak Bukan tidak mewakili.
saya kira kalau secara umum tidak mewakili
Tapi ini kan tokoh-tokoh sentral sebenarnya.
Apalagi Habib Rizik juga sudah menyampaikan.
Seberapa sentral sih orang-orang seperti Pak Al Khotot?
Kemudian yang menandatangani ada Kiai Abdul Rashid Abdullah Syafi'i.
Kemudian Pak Haji Harun yang kemudian.
Itu seberapa sentral dalam
Cukup sentral, kalau macam Pak Khotot ini cukup sentral.
Di GNPF itu sebelum dia sekjen yang ikut membidani.
Nah, kemudian di 212 pun dia termasuk tokoh sentral.
Apalagi dia termasuk orang yang juga dipercaya Habib Rizik untuk.
Untuk apa namanya menyampaikan pesan-pesan kepada partai-partai.
Jadi saya kira cukup sentral.
Dan cukup representatif untuk mewakili presidium alumni.
Bukan presidium, alumni lah kita katakan gitu.
Kan juga Habib Rizieq ikut mendukung.
Cuman kan kadang-kadang saya kalau saya melihat.
saya kan orangnya orang yang berpengaruh
Orang logik juga ya.
Jadi kalau misalnya harapan kita tidak diterima, mungkin kurang syarat dan lain sebagainya.
Jadi Anda menyesalkan juga dong sikapnya Pak Al Khotot kemudian.
ya bukan menyesalkan
Maksudnya memahami partai yang mungkin tidak.
Memahami partai yang mungkin tidak menerima.
Setelah ini saya akan mengajak Anda semua.
Kita semua untuk mendengarkan kembali lebih lengkap lagi penjelasan Ustadz Al-Khotot.
Terkait dengan hal ini sambil kemudian Bang Rey nanti akan mengomentari.
Tapi usai jeda berikut ini.
Tetaplah bersama kami.
Kita tadi masih membahas bagaimana pengakuan Ustadz Al-Khotot terkait dengan bagaimana rekomendasi dari Presidium Alumni 212.
Yang kabarnya sih sudah pasti gitu ditolak oleh Mas Arief dan kawan-kawan di Partai Gerindra.
Bukan ditolak, tapi tidak bisa dilaksanakan.
Tidak memenuhi syarat ya.
Sebelum saya akan minta pendapatnya Bang Rey terkait dengan polemik ini.
Saya ingin mengajak Anda untuk melihat lebih lengkap lagi penjelasan dari Ustadz Al-Khotot.
Sekjen Forum Umat Islam Indonesia yang kecewa, mengaku kecewa lah dengan tiga partai PKS, Gerindra, dengan PAN terkait dengan rekomendasinya yang tidak digubris, quote unquote.
Beberapa nama yang kami ajukan kepada pimpinan partai.
Agar ini
Kader dari aksi-aksi bela Islam 212.
Itu dari 171 kami cuma minta 5 saja.
Agar ini bisa diberikan rekom khusus, jalur khusus gitu. Kalau
Kalau diperlakukan sama dengan yang lain, ya buat apa kita bikin rekom gitu.
Kita bikin surat kepada
Dan suratnya itu saya sendiri yang antar langsung.
Kebetulan ada pertemuan tiga pimpinan partai.

Jadi langsung saya serahkan kepada ketiganya.
Dan surat itu ditandatangani oleh Kiai Haji Abdul Rasyid Abdullah Syafi'i.
Kemudian saya dan Pak Haji Aru.
Jadi dari 5 nama, ya salah satunya adalah Mas LaNyalla.
Itu ternyata tidak satu pun yang diberikan.
Yang kita kan menganggap para ulama sudah memperjuangkan.
Dengan pengerahan aksi bela Islam 212 yang sangat fenomenal.
Dan kita di Jakarta sudah berhasil.
Memunculkan Gubernur Anies Sandi yang didukung oleh para ulama.
Oleh karena itu pesan Habib Rizieq ketika saya pergi ke
Mekah, pergi haji kemarin.
Adalah agar meminta kepada tiga pimpinan partai ini.
Supaya mengkopas apa yang ada di Jakarta.
Supaya mendapatkan kemenangan dari Allah Subhanahu wa taala di provinsi-provinsi lain.
Nah, tentunya saya nggak tahu mungkin apa ada mispersepsi dari ketiga partai.
Bahwa seolah-olah kami mendukung dengan memberikan cek kosong.
Nah, ini yang mungkin pemahaman mereka seperti itu.
Padahal kita mendukung.
Munculnya Gubernur Anies Sandi itu adalah dengan semangat 212, semangat Al-Maidah.
Oleh karena itu kita berharap.
Hal itu terjadi di tempat-tempat yang lain.
Dalam beberapa pertemuan dengan ketiga pimpinan partai ini,
Memang mereka beralasan bahwa ada provinsi-provinsi tertentu yang umat Islam tidak dominan.
Itu kita nggak mungkin melakukan hal itu.
Seperti misalnya di Sulut misalnya.
Di Papua, di NTT.
tapi ketika itu terjadi
Tapi ketika itu terjadi di Jawa Timur,
Itu yang kita pusing.
Dan banyak komplain dari bawah.
Nah, ini perlu saya sampaikan pada wartawan.
Banyak komplain dari bawah nyampe ke saya.
Ditunjukkan itu di berbagai provinsi.
Yang itu tunjukkan gambar-gambar koalisi yang tidak sesuai dengan apa yang selama ini kita dukung.
Ya jangankan yang lain-lain.
Yang 5 saja yang sudah kita minta.
Ini tidak direspon dengan baik.
Bahkan saya sampai ikut nungguin agar rekom itu keluar.
Sampai jam 2 malam di mana itu?
Cilandak atau mana itu?
Sampai digigitin nyamuk saya di situ, ya.
Sampai jam 2 malam.
Nah, tapi beberapa hari nggak keluar juga.
Ada apa? Itu pertanyaannya kan.
Sebenarnya sudah dijawab oleh Mas Arief tadi dengan sangat baik.
Tapi saya minta Bang Rey dulu untuk menganalisa.
Seperti apa pendapat Anda?
Kita harus bedakan dulu ya.
Ini ada dua kasus.
Kasus pertama adalah mahar Lanyala dengan Gerindra.
Itu internal mereka kira kira gitu.
Tapi juga ada 212 dengan tiga partai politik.
Yang dianggap sebagai partai yang kata kuncinya menurut saya ada dua di situ disebutkan oleh Pak Al Khotot tadi.
Pertama adalah tidak ada cek kosong.
Dan yang kedua mereka minta jalur khusus.
Nah, dua ini yang tidak jalan.

Jalur khususnya tidak jalan.
Dengan sendirinya cek kosongnya berarti tidak jalan juga gitu.
Nah, itu mungkin yang di antara baik tiga partai politik ya maupun dengan kelompok 212 ini yang mispersepsi memang gitu.
Karena di satu segi namanya jalur khusus memang tidak bisa diperlakukan secara umum kan.
Misalnya dengan mengatakan elektabilitasnya bagaimana, popularitasnya bagaimana.
Kan kira-kira gitu tuh.
Kalau itu cara bukan jalur khusus namanya.
Memang jalur umum.
Kalau mempertanyakan elektabilitas ya.
Nah, bayangan 212 ini rasa rasanya mereka justru ingin ini dinaikkan dan diperjuangkan bersama.
Dengan model seperti yang dipakai di dalam pilkada DKI Jakarta.
Kira kira begitu loh mas.
Karena kan pilkada DKI Jakarta pun hampir sama kan.
Anies sama Sandiaga itu sebetulnya kan selalu posisi ketiga sebelumnya.
Sampai kemudian di ujung ujungnya menjadi terbalik kan.
Anies nomor 2, Ahok nomor 1, dan kemudian balik ke nomor 1 dan nomor 2 gitu.
Nah, mungkin model itu yang dipakai.
Dan diakini mungkin akan efektif gitu.
Nah, oleh karena itu jangan dipakai istilah umum itu.
Yaitu soal elektabilitas bagaimana ya.
Terus apa namanya.
Nah, dalam bayangan yang menamakan diri Presidium 212 ini.
Itu bisa dicapai lah kan kira kira gitu.
Itu yang satu.
Nah, yang kedua, menariknya ini adalah kesulitan yang disebut dengan partai apa.
Istilah PAN PKI dengan koalisi umat ini gitu loh mas.
Karena pada faktanya nggak sesulit yang dibayangkan.
Kecuali pada tiga tempat yang disetujui oleh mereka gitu.
Artinya baik di Cirebon, di Bogor, kemudian yang di Surabaya.
Kalau Gerindra sih is okay ya kan.
Kader sendiri, calonkan sendiri.
Cuma masalahnya bukan pada.
Gerindra tidak mau dukung gitu.
Tapi masalahnya yang muncul adalah soal mahar kan.
Tetapi faktanya kemudian.
Calon yang merupakan kader Gerindra ini tidak juga diapresiasi oleh dua partai yang lain.
Baik PKS maupun PAN gitu.
Nah, itu artinya kan ada media komunikasi mungkin yang tersumbat.
Baik di level di bawah.
Antara partai partai pengurus di tingkat daerah.
Maupun mungkin di tingkat pusat gitu.
Nah, mungkin di situ juga semacam kekecewaan.
Karena kan bayangan alumni 212 ini.
Sejatinya level ini adalah sudah merupakan pintu masuk semua gitu loh.
Nggak ada lagi perdebatan.
Tugas tiga partai ini mungkin hanya mencari tambahan.
Entah itu mungkin posisinya di satu atau posisinya di dua gitu.
tidak bisa terwujud gitu kan
Tidak terwujud gitu.
Uniknya di lima tempat.
Nah, yang mungkin ditambahi dengan fakta.
Pada daerah yang mereka tidak usung.
Artinya tidak ada nama yang mereka usul.
Kok koalisi tiga partai itu malah muncul.
Jawa Barat misalnya ya.
Kemudian Sumatera Utara ya.
Dan sebagainya gitu.
Nah, kenapa pada.
Jawa Tengah ya.
Tapi pada daerah yang mereka justru.
Kelima kandidatnya malah.
Tapi menurut Anda rekomendasi rekomendasi seperti ini.
Sah-sah saja nggak dalam politik?
Kalau mengingat kemudian membawa.
Presidium Alumni 212 yang awalnya.
Itu maksud saya. Kalau rekomendasi dalam politik ya sah.
Memang itu bagian yang kita sebut sebagai partisipasi politik.
Di luar bahwa yang melakukan itu 212.
Artinya sebagai partisipasi itu sudah benar.
Ada orang yang mengusung.
Ada yang mendaftarkan.
Orang mengatakan ini loh calon kami.
Dan kami mau bergerak misalnya untuk melakukan.
Terhadap calon yang kita inginkan gitu.
Tapi pertanyaannya kemudian 212 nya.
Karena 212 ini kan dikenal sebagai
Bukan organisasi ya.
Perkumpulan atau apalah ya.
Gerakan begitu.
Yang pada dasarnya adalah.
Melakukan kritik terhadap.
Ahok kan kira kira gitu. Belum.
Sejauh yang kita tahu belum sampai kepada Pak Jokowi.
Gitu loh kira-kira kan.
Nah, tiba-tiba berubah wujud dalam bentuk.
Yang nggak bisa lagi sekarang dibaca sebagai.
Untuk bertujuan katakanlah mengawal agama.
Tetapi sudah merupakan masuk dalam konteks.
Jadi clear Anda lihat bentuknya sudah bermetaforsa gitu ya.
Setidaknya kan sekarang kita ada kalau 212.
Dua ini kan kita sudah lihat setidaknya dalam tiga bentuk ya.
Bentuk pertama adalah yang menamakan diri.
Saya nggak tahu ya strukturnya gitu.
Tapi setidaknya itu yang muncul ya.
Orang menamakan presidium.
Meskipun tentu pertanyaannya.
Kalau mekanisme pengambilan keputusannya seperti apa?
Kita nggak tahu juga.
Pada akibatnya kan kemudian muncul protes dari saudara Novel kan.
Yang mengatakan kami tidak dibawa dalam hal itu gitu.
Dari satu segi masih ada Pak Sambal juga yang berbeda.
Dari dua kelompok ini.
Jadi satunya kelihatan masih di lingkungan.
Apa yang disebut dengan 212 sebagai gerakan keagamaan.
Satunya masuk ke ranah politik yang lebih praktis.
Tapi ada juga Pak Sambo yang menamakan diri sebagai Garda 212.
Sebetulnya kalau dilihat 212 ini sudah melakukan metamorfosis ke mana mana.
Setidaknya ada dua ya.
Di luar yang 212 ini gitu.
Nah, tentu saja apa pun yang terjadi pasca itu.
Karena tetap mengatakan diri 212.
Maka secara umum bacaan orang mengatakan bahwa.
Telah terjadi metamorfosis di lingkungan 212.
Dan Anda lihat itu sudah kemudian terpecah-pecah.
Apalagi sampai masuk ke soal dukung mendukung ya.
Masuk calon mencalonkan itu udah.
Mas betul-betul masuk wilayah politik praktis.
Ini kan awalnya kalau kita lihat seperti kata Bang Rey tadi.
Ini sebuah gerakan yang mengkritisi rezim.
Mengkritisi Pak Ahok misalnya.
Kemudian ini gerakan yang lebih bersifat moral.
Kemudian sampai sekarang.
Kemudian akhirnya bermetamorfosa menjadi sebuah gerakan politik.
Anda lihat ini menjadi sebuah keniscayaan yang tidak bisa dihindari.
Atau menyalahi apa yang kodrat yang dicanakan Anda sebenarnya dari awal?
Sebenarnya awalnya aksi ini kan gerakan moral sebenarnya.
Gerakan penolakan terhadap apa namanya rezim lah yang waktu itu kan terlalu berpihak kepada Ahok gitu kan.
Ini kan perlawanan sebenarnya.
Tapi kemari-kemari karena rezim ini begitu represif.
Terus ormas dibubarkan, dibuat perpunya.
Jadi akhirnya memang harus tanda petik apa pun ceritanya.
Dan beberapa kali gerakan kita sebenarnya moral.
Selalu dipersepsikan politik oleh rezim gitu loh.
Ya akhirnya ya.
Jadi politik beneran. Ya kenapa enggak kita juga main di politik kan begitu? Jadi
Tapi menurut Anda itu sah sah saja gitu?
Saya kira sah sah saja.
Apa pun gerakan kan bisa saja dipersepsikan.
Karena ini mempunyai kapital politik yang cukup besar.
Saya kira kenapa kita tidak strukturisasi gitu.
Walaupun ya tidak semua, tidak belum tentu semua setuju.
Akhirnya dibuatlah struktur yang lebih sedikit.
Apa namanya, presidium.
Itu awalnya gitu.
Jadi untuk mengkapitalisasi beberapa kekuatan umat ini.
Untuk kita lebih solid gitu loh.
Walaupun ini belum tentu juga disetujui oleh semua alumni kan gitu.
Nah, kemudian mengapa kami juga membuat apa namanya Garda 212?
Karena ini juga ada potensi politiknya.
Kalau presidium itu tidak ada.
Makanya pantas saja ketika Ustadz Khotot dan beberapa petinggi.
Jadi presidium yang ketuanya menolak gitu loh.
Karena memang mereka tidak masuk dalam ranah.
Sementara yang Anda buat Garda 212 ini apa?
Betul-betul menjadi tempat untuk alumni 212 untuk berpolitik.
Oh, bukan, lain, beda.
Beda lagi ya.
Kami hanya sebagai selektor.
Kami lihat ini kapitalnya bagus.
Ya, potensi bagus.
Nah, orang-orang yang berpotensi ini kita seleksi dengan baik.
Kemudian kita ajukan nanti kepada partai-partai.
Dan saya sudah bertemu dengan beberapa petinggi partai yang tiga tadi ini.
Mereka mengatakan silahkan saja.
Hanya tiga partai tadi ya.
Kemudian Anda ajak kerjasama.
ya itu yang kita deal
yang lain kan kita menganggainya
Apa Ustadz?
Dealnya artinya begini.
Mereka mengatakan kalau memang ada kader-kader terbaik dari 212 yang mau nyalon melalui partai kami.
Kami kasih porsi.
Saya akan tanya Mas Arief mengenai ini kan kalau tadi salah satu poin dari Pak Khotot sendiri kan.
Masa lupa sih dengan jasa yang kemudian telah memenangkan.
Tidak ada cek kosong.
Tidak ada cek kosong seperti itu.
Saya begini, sebelum itu tadi sebelum ke Mas Arief.
Ustadz dan Mas Arief, kita akan lanjutkan ini ya. Kita
Saya sudah disuruh break.
Kita akan lanjutkan ini di segmen berikut.
Tetaplah bersama kami.
Ini sebenarnya dalam rangka menseleksi orang-orang yang
Potensi apa namanya bisa punya kapital.
Bagus sehingga partai itu benar-benar.
Orang elektabilitasnya bagus, integritas.
Kenapa nggak didukung gitu loh. Nah, jadi.
Yang saya lihat analisa dari cerita.
Sampai kecewa ini mungkin saja.
Ini mungkin ya persepsi saya. Mungkin.
Saja persepsi partai itu.
Partai ini berbeda dengan.
Kawan-kawan di 212.
Anda sendiri mengajukan dan itu diterima?
Kalau saya mengajukan walaupun.
Dua juga nggak diterima kan gitu.
Anda ini mengajukan atas nama pribadi.
Karena kedekatan Anda dengan Pak Prabowo.
Misalnya atau ketua partai partai yang lain.
Atau karena Anda mengkapitalisasi dua
dua ratus dua belas yang ada di belakang anda
Kalau itu saya lebih pada pribadi ya.
Anda tidak mengkapitalisasi bahwa saya membawa gerbong 212.
Tapi yang dua yang lain saya bawa 212.
Tapi ternyata Dan itu sah menurut Anda mengklaim?
Bahwa Anda membawa 212 untuk Bukan, maksudnya ini.
Orang aktif, saya bilang begitu.
Wajar untuk dipertimbangkan. Cuman ketika
Syarat itu tidak terpenuhi, ya memang sulit.
Fair aja ketika memang. Bagi saya yang menarik begini Pak Sam.
Apa yang bedanya antara.
Yang disodorkan oleh Pak Sambo.
Dengan 212. Kenapa ini?
Begitu mulus kasusnya di Aceh misalnya langsung.
Diterima. Kenapa ini gagal?
Kenapa ini gagal?
Apa masalahnya menurut Anda? Enggak, kesan saya.
Yang di Aceh ini mungkin.
Ada keterlibatan langsung yang kuat dari Gerindra.
Entah itu mencari teman, mencari teman.
Koalisi macam macam dan seterusnya.
Itu saya sendiri yang ini. Oke.
Tapi kita bicara mengenai salah satu yang juga.
Poin yang tidak bisa kita lupa ketika.
Pak Khotot mengatakan bahwa ini tidak ada.
Kosong. Kita janganlah lupa sama.
Sebelumnya gitu telah yang ada di Jakarta.
Menurut Mas Arief gimana? Kita itu Gerindra.
Tidak pernah melupakan sahabat-sahabat.
kita di dua ratus dua belas
Akibat dari kinerjanya 212. Nah.
Terbentuknya 212, gerakan 212.

Sebuah gerakan moral.
Sebenarnya untuk mencari.
Keadilan ya, ketika seorang.
Menghujat sebuah agama.
Yaitu agama Islam sendiri ya. Makanya.
Saya katakan selalu dikatakan.
Gerindra dituduh memainkan.
Politik identitas dan sara.
Enggak, karena memang Ahok salah.
Pernyataan yang menyakiti hati.
Umat Islam. Nah, umat Islam bangkit.
Dibilang itu gerakan radikal.
Bukan, mereka menuntut sebuah.
Keadilan. Kenapa tidak diadili?
Kenapa tidak masuk dalam.
Pemeriksaan hukum. Itu aja.
Hadirkan dulu grafis pernyataan.
Ustadz Al Khotot yang kemudian.
Mengaku setelah bertemu dengan.
Habib Rizik Syihab kemudian di Mekah.
Dan meminta untuk.
Tapi saya mau ingatkan lagi tadi gini Bang Raya.
Bahwa tidak ada mahar politik. Ya.
Selalu ya Pak Prabowo itu.
Saya pun kader Gerindra kalau saya mengajukan ya.
Contohnya ya, Pak Prabowo akan tanya. Itu Pasti itu ya.
Akan tanya, Rip.
Dia punya duit nggak untuk maju?
Ditanya, karena itu realitas.
Sekarang bayar saksi aja berapa loh?
Kayak misalnya di Jawa Timur itu 69 ribu.
Jadi ditanya punya duit apa enggak itu bukan.
Untuk mahar politik, tapi ditanya untuk.
Dia punya nggak? Elektabilitasnya bagaimana?
Terus partai mana yang bisa dia dapatkan?
Misalnya PAN dan PKS.
Kayak misalnya di Kalimantan Barat nih contohnya ya.
Saya mau cerita. Itu sudah.
Kepada Caroline putrinya.
Kami cabut ketika ada syarat.
Yang tidak dipenuhi, yaitu Pak Prabowo.
Minta bahwa di Kalimantan Barat karena.
Umat Muslim dan umat Kristianinya sama.
Pak Prabowo cuma minta wakilnya orang Muslim.
Nah, ternyata dia satukan.
Kristen Kristen. Ya dicabut, diberikan.
Kepada Pak Milton dan Pak Boiman.
Tapi yang menjadi kontroversi juga pernyataan.
Ustadz Al Khotot ini mungkin bisa ditampilkan di belakang kita.
Setelah bertemu dengan.
Ini dari di mana-mana Mas Lanyala.
Tidak satupun yang diberikan rekom, oke.
memperjuangkan dengan pengendaraan aksi bela dua ratus dua belas
Yang sangat fenomenal, kita di Jakarta sudah berhasil.
Tadi seperti dikatakan Mas Arief bahwa.
Tidak akan pernah lupa dengan jasa-jasa ini. Kita geser.
Ke klip berikutnya.
Ya, bisa digeser?
Oleh karena itu pesan Habib Rizieq ketika
Saya pergi ke Mekah, pergi haji kemarin adalah.
Agar meminta tiga pimpinan partai ini supaya
Mengkopas, mengcopy paste.
Apa yang ada di Jakarta supaya mendapatkan kemenangan.
Dari Allah di provinsi-provinsi lain. Ini.
Jadi gini ya, jadi beda ya.
Sebuah pertarungan pilkada di satu.
Daerah dengan daerah lainnya.
Hadirnya gerakan 212.
Itu penyebabnya adalah.
Kalau Ahok tidak menghina.
Surat Al-Maidah mungkin.
Gerakan 212 tidak sebesar ini.
Di daerah lain akan ada seperti itu?
Pertanyaannya misalnya di Jawa Timur.
Tidak, akhirnya ini menggelinding.
Sebagai gerakan moral yang besar, kawan-kawan.
Umat Islam ini ya.
Akhirnya kita sering bertemu.
Bahwa melihat kok.
Ini ada sebuah campur tangan.
Asing di dalam pemerintahannya Joko Widodo.
Tidak bisa menjakartakan.
Provinsi yang lain. Tidak bisa, sulit.
Karena sulit. Pesan ini.
Apa yang Anda tangkap, Bang Rey? Ada dua.
Pertama adalah mau mengatakan bahwa.
Gerakan 212 itu tidak bisa dilihat gerakan.
Gitu. Sebab itu disebutkan itu kan.
Dikaitkan antara gerakan 212.
Dengan kemenangan Anies. Artinya.
Memang gerakan yang sejak dari awal disebut.
Murni itu bagian dari strategi.
Yang disebut dengan pemenangan Anies.
Itu yang kebaca dari sini gitu. Oleh karena itu.
Bermetafosis menjadi gerakan politik.
Seperti sekarang yang lebih nyata.
Sebetulnya nggak bisa dikatakan melompat.
Karena memang sejak dari awal, sejak mungkin.
Sejak dari pengerahan masa itu.
Sudah terbesit keinginan untuk melakukan.
Gerakan politik dalam yang kalau pernyataan.
Itu yang pertama.
Nah, yang kedua, ini soal cara.
Baca. Jadi yang disebut.
Kopas itu kan ada dua kemungkinan.
Kopas yang disebutkan tadi. Pertama adalah.
Menunggu momentum kembali untuk.
Muncul atau melahirkan momentum.
Yang serupa dengan Jakarta.
Apa itu momentum apa sih yang di Jakarta itu menurut Anda?
Kalau momentum di Jakarta itu kan adalah.
Itu yang kemudian dikapitalisasi sedemikian.
Gerakan massa besar.
Yang awalnya disebut sebagai gerakan moral.
Tetapi kalau dibaca pernyataan Al Khotot.
Ini bukan untuk itu saja.
Tapi memang tujuannya bagian dari pemenangan Anies Baswedan.
Kira-kira gitu loh bacanya.
Tunggu dulu sebentar lagi.
Nah, yang kedua yang disebut dengan kopas itu.
Ya menunggu momentum.
Atau menciptakan momentum apa?
Yang kelihatan agak menarik itu kan dari.
Awal sudah dibuat ini antara pemisah.
Yang disebut dengan calon.
Dari partai pendukung penista.
Agama gitu ya dengan.
Sendirinya pasangan calon dari.
Partai pendukung umat.
Ini sudah terlihat ada.
Sampai kemudian terbaca petanya.
Ternyata nggak semulus yang dibayangkan.
Di Jawa Barat akhirnya nggak terjadi.
Di Jawa Tengah mungkin saya belum tahu.
Di Sumatera Utara saya belum tahu.
Tapi di Jawa Timur juga dengan sendirinya gagal.
Karena yang disebut dengan partai penista agama.
Dengan partai pendukung umat itu.
Dan itu fakta-fakta politik yang tidak bisa kita hindari. Padahal sudah dibuat ininya.
Jadi Anda lihat ini memang alasan mengkopas ini.
Keinginan mengkopas itu tidak masuk akal secara politik.
Keinginan mengkopas itu ada.
Cuma melahirkannya seperti apa? Apakah
Tunggu momentumnya itu satu.
Atau melahirkan by design gitu loh kira-kira.
Apa dampak politiknya jika Kopas ini?
Kalau saya sebutkan dengan by design itu.
Memang sudah dibuat ininya, petanya dari awal.
Yang disebut dengan paslon.
Dari partai pendukung penista agama.
Kan kira kira gitu ya.
Dari paslon dari koalisi umat gitu.
Nah, cuman ini sekarang nggak jadi.
Karena buyar lagi.
Realita politiknya tidak bisa mengatakan itu.
Oke, saya akan beri kesempatan Ustaz Sambo, tapi usai jeda berikut ini. Kami akan segera kembali saat lagi. Ke Ustaz Sambo.
Untuk menanggapi apa namanya mengkopas apa yang terjadi di Jakarta ke daerah-daerah lain. Menurut Anda seperti apa?
Kalau saya melihat begini, mungkin dari sisi dua hal ya. Pertama, yang dimaksud Kopas itu adalah partainya.
Jakarta itu diharapkan sama semuanya koalisinya menjadi koalisi.
Permanen sampai ke daerah.
Kopas itu kopas partai maksudnya.
Ya, bukan Kopas Gerakan.
Kalau Kompas Gerakan rasanya hampir tidak mungkin.
Karena situasinya berbeda.
Anda lihat nggak mungkin kalau Kopas gerakan seperti Jakarta?
Karena pemantiknya juga nggak ada.
Terus kondisi juga berbeda gitu loh.
Jadi daerah-daerah kan sama-sama rata-rata.
Macam Jawa Barat.
Itu kan rata-rata semuanya muslim calon-calonnya.
Nggak mungkin kita pakai situasi itu.
Dan pemantik juga nggak ada gitu ya. Jadi.
Jadi mungkin saya pikir.
Kalau yang dimaksud dengan Bang Rey tadi.
Soalnya saya nggak setuju gitu loh.
Yang masuk kopas itu kopas partainya gitu loh.
Artinya partai ini sudah selama ini bersama kita.
Kalau itu Pak Sambo terjadi.
Kalau itu terjadi karena sudah ada koalisi umat.
Yang dibangun oleh PKS, Gerindra dengan PAN.
Kalau sampai di situ artinya sebetulnya.
Nggak relevan lagi protes dari Pak Khotot.
Ini kan masalahnya Pak Hotot ini.
Protesnya bukan karena koalisinya nggak ada.
Tapi calonnya ditolak.
Itu kan baru Kompas 1, belum Kompas 2.
Kompas 2 gimana Ustaz?
Nah, Kompas 2 itu maksudnya calon-calon yang diusulkan.
Calon-calon yang berpihak kepada aksi 212.
Secara ideologis.
Secara dialogis gitu loh maksudnya.
Makanya mereka mengajukan.
Itulah Kompas yang kedua maksudnya.
Nah, dalam pandangan kami gitu loh.
Tokoh-tokoh ini, siapa tokoh-tokoh yang betul-betul.
Memang setuju atau memang simpatisan.
Atau mendukung gerakan 212.
Ini saya maksud dengan kopas yang kedua gitu loh.
Jadi artinya mengapa kita dukung?
Misalnya di apa?
Namanya di Jawa. Anda mendukung Pak Lanyala.
Nggak di Jawa Timur?
Ya kita dukung sebenarnya.
Awalnya kita dukung.
Karena memang dari awal dia sangat bersimpati dengan 212.
Mengapa kita tidak dukung dua-duanya?
Kan dua-duanya tidak mendukung kita awalnya gitu loh.
Itu sebenarnya yang maksudnya kopas yang kedua itu.
Kalau Kopas orang-orang yang diajukan itu.
Adalah orang-orang yang seyogianya.
memang berpikir begini
Kopas dalam perspektif Anda itu sebenarnya masih cukup realistis.
Makanya diajukanlah oleh apa?
Oleh Ustadz Khotot, lima orang nama tadi.
Yang dianggap berpihak.
Artinya, artinya langkah dari. Singkat saja Bang Rey sebelum
Presidium ini.
Lebih maju dari yang dibayangkan oleh Pak Sambo.
Kalau Pak Sambo ini kan lebih pada kriteria.
Partainya sama, kemudian keberpihakan sama.
Katakanlah visi misinya soal keumatan sama.
Menamakan lima presidium itu.
Lebih dari itu, orang orangnya sudah ada.
Tapi apakah orang ini sama?
Dengan kriteria yang dibangun itu atau tidak.
Namanya juga kita belum tahu.
Harusnya kan sama kriterianya kalau gitu.
Ternyata 55 itu memang simpatisan orang.
Dan menurut Anda cocok untuk memang di.
Harusnya didengarkan oleh Mas Arief dan kawan-kawan.
Katan lah gitu. Kami udah dengarkan. Kalau kami udah dengarkan.
Cuma realitas politik ya tidak bisa.
Cuman kan yang lainnya nggak mau gimana?
Kalau kita lihat sudah bertransformasi.
Bermetamorfosa seperti kata Bang Rey tadi.
Ini menjelang pilkada serentak 2018.
Masih ada yang mengatakan kan tidak.
Gerakan moral tentu saja.
Semuanya sudah terbaca sebagai gerakan politik. Ya. Oke.
Itu dalam perspektif Anda.
Kalau saya bukan mengatakan ini bukan gerakan politik.
Tapi gerakan yang berdampak politik. Kalau saya
menjelang dua ribu sembilan belas apakah ini juga akan tetap
Ternyata pemerintah ini.
Terus represif sama kita.
Ya kenapa tidak, ini juga berdampak.
Saya bilang tadi, gerakan yang berdampak politik.
Bukan gerakan politik.
Makanya saya nggak setuju dibilang gerakan politik.
Tapi gerakan yang berdampak politik.
Karena kita ketahui bahwa kebijakan-kebijakan.
Seperti yang ada sekarang kan semua kebijakan politik.
Jadi akan terus dipanaskan mesinnya gitu.
Kalau kondisinya begini terus.
Tapi kalau kondisinya berubah belum tahu insya Allah.
Gerindra sendiri akan tetap memanfaatkan ini nggak?
Memanfaatkan, kami tidak memanfaatkan ya.
Kami itu sahabat mereka.
Kami berteman dan kita punya.
Satu visi yang besar.
Yang sama untuk bangun.
Tapi ada quote dari Pak Lanyala boleh ditampilkan.
Ada quote sedikit saja dari Pak Lanyala Matalita.
Tentang ini sebelum nanti Mas Arief apa namanya.
Grafisnya apakah ada?
Ini juga agak keras nih, Mas Arief.
Cuma saya ingatkan kepada ulama dan umat.
Jangan mau lagi ditumpangi sama partai-partai yang tidak jelas.
Ini ulama dan aksi bela Islam.
Cuma ditumpangi kemudian dia yang menikmati.
Ternyata dia yang mencopet.
Ini agak keras sekali gitu.
Kita tidak menumpangi.
Ulama itu punya tugas sendiri terhadap umat.
Cuman kalau ketika kita punya visi yang sama.
dengan ulama ulama di dua ratus dua belas
loh kenapa kita nggak berdiri
kita tidak berdiri
kita tidak berdiri
kita tidak berdiri
kita tidak berdiri
Kita nggak berjuang bersama.
Kenapa kita nggak membuat sebuah Indonesia yang baik?
Artinya kan hari ini saja.
Indonesia ini sudah dalam kungkungan asing.
Nah, kalau antara ulama dengan partai politik.
Tidak ada kesamaan.
Ya terus akan begini.
Nah, kalau dia bilang jangan mau lagi.
Tidak, kami tidak menumpangi.
Ya justru kami bersama-sama.
Kalau ini kan pernyataan kecewa. Jadi beda antara menumpang.
Kalau ini kan hanya kekecewaan Pak Lanyala saja.
Sebenarnya juga nggak bisa ditumpahkan ke Gerindra.
Waktu kita terbatas, Bapak-bapak, saya minta Bang Rey untuk menutup dialog kita.
Pertama begini, ada tugas partai politik yang diamanatkan dalam undang-undang.
Itu tugas partai politik itu adalah memberi pencerahan dan pendidikan politik kepada masyarakat.
Partai politik berkoalisi dengan siapa pun is okay.
Tetapi juga koalisi itu bagian dari yang harus mereka edukasi.
Sebagai contoh misalnya, is okay koalisi umat atau presidium 212.
Boleh mendorong kita, boleh memasukkan saran, boleh apa pun.
Tapi ingat bahwa cara cara berdemokrasi harus tetap ditegakkan.
Nggak boleh ada intimidasi, nggak boleh ada diskriminasi.
Nggak boleh ada cara cara yang tidak elegan, yang tidak diperkenankan oleh apa yang disebut dengan alam demokrasi.
Oke, mudah-mudahan berkoalisi boleh, bergandengan tangan seperti kata Mas Arief.
Boleh asal jangan tumpang menumpangi.
Itu yang juga itu yang kemudian menjadi dampak jelek dari demokrasi.
Semua keikhlasan karena ada satu perjuangan.
dan harapan bang rai supaya demokrasi kita bisa berkembang

Di pemilu ke depan juga kita harapkan akan terjadi.
Terima kasih sekali lagi Bapak-bapak atas perbincangannya malam hari ini.
Rangkuman fokus bahasan kami malam hari ini akan segera hadir.
Tetaplah bersama kami.